Menemukan putraku Walangsungsang. Rai, aku mohon, Rai. Tolong bantu aku. Jelaskan semua.
Masalah ini pada Kakanda Prabu. Ini semua salah paham. Aku mohon bantu aku, Rai. Yunda, aku harap.
Bisa bersabar atas sikap Kanda Prabu. Yunda jangan khawatir. Aku pasti akan menjelaskan semuanya pada Kanda Prabu. Ya, terima kasih, Rai. Paman Argadana. Ternyata.
Masih hidup. Kian Santang, aku lupa kau mempunyai ilmu.
Pak Sancang. Dan sekarang kau sudah tahu aku.
Jadi sebaiknya kita selesaikan pertarungan ini sampai akhir.
masuklah ke dalam
Kian Santang.
Sampai bertemu di pertarungan.
Sesungguhnya. Biar semua.
Menjadi saksi siapa yang akan.
Membunuh siapa? Aku tidak menyangka.
Paman Argadana.
Masih hidup dan ternyata sekarang jauh lebih.
Sakti. Ya Allah, tolong hamba ya Allah, agar.
Hamba bisa menumpas kekacauan.
Yang ditimbulkan oleh Paman Argadana. Paman Argadana! Paman!
Di mana kau? Paman Argadana! Raden. Pulanglah, Raden. Kembali saja kau.
Baik saja kau Kisanak, Paman.
Aku tidak akan menginjakan.
Kakiku ke sana. Sebelum aku.
Membalaskan dendamku, Pak.
Paman Argadana.
Begitu juga hamba, Raden.
Hamba tidak akan menginjakan.
Kaki Kisanak sebelum.
Membawa pulang Rai. Ayo kita.
Kau berani melawanku?
Tenangkan hati Raden. Kau tidak dengar?
Aku tidak akan menginjakan.
Kakiku ke istana sebelum aku.
Membalaskan dendamku pada Paman Argedan. Raden, dendam itu tidak akan.
Membuat hidup Raden tenang. Lagi pula.
Raden belum sehat benar.
Hamba khawatir dengan kesehatan.
Kau pulang saja ke istana, Paman. Putraku Walang.
Sungsang, kamu di mana, Nak?
Bundamu sangat mengkhawatirkan.
Mengkhawatirkan keselamatan.
Keselamatanmu di luar sana. Astagfirullahaladzim.
Sampai saat ini dia belum.
Juga kembali.
Sancang Lodaya.
Pasti tidak berhasil.
Membujuknya pulang. Aku terpaksa harus pergi.
Mencarinya. Cukup, Raden. Rai. Rai.
Bangun, Rai. Rai. Kakang Sancang.
Lodaya. Gusti Prabu, apa yang kau lakukan terhadap Dinda?
Subang Larang. Hamba mohon ampun, Gusti Prabu. Tadi Raden
Walangsungsang menyerang.
Tidak sengaja mengenai.
Gusti Ratu. Sekali lagi hamba.
Mohon ampun atas kelancangan.
Hamba Gusti Prabu. Tinggalkan kamu. Sendika Gusti Prabu.
Aku
Dinda Subanglarang tidak sepantasnya.
Tasnya seorang istri keluar dari kediaman.